Kita buka CNN Indonesia News Update hari ini, pemirsa, dari informasi terkait penyidik Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus Bareskrim Polri.
Yang kembali memeriksa pelaku pembobol Bank BNI senilai 1,7 triliun rupiah, Maria Pauline Lumowa.
Penyidik juga mengajukan permohonan perpanjangan masa penahanan tersangka ke Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Sampai 40 hari ke depan untuk kepentingan pemeriksaan.
Sebelumnya untuk memperkuat sangkaan, penyidik telah memeriksa rekan Maria Pauline Lumowa.
Yakni Adrian Herling Waworuntu, narapidana kasus LC fiktif Bank BNI.
Penyidik mengajukan 30 pertanyaan ke Adrian sebagai saksi kasus korupsi dan tindak pidana pencucian uang.
Dengan tersangka Maria Pauline Lumowa.
Kabag Penum Polri menjelaskan saat diperiksa, Adrian Woworuntu menolak untuk bersumpah.
Dan mengungkapkan ingin hadir langsung di persidangan Maria Pauline Lumowa.
Untuk memberikan perlawanan.
Maria Pauline Lumowa merupakan salah satu tersangka pelaku pembobolan kas Bank BNI Cabang Kebayoran Baru.
Lewat letter of credit atau LC fiktif senilai 1,7 triliun rupiah.
Ia berhasil melarikan diri untuk menghindari jeratan hukum selama 17 tahun.
Sebelum akhirnya berhasil ditangkap di Serbia.
Saat ini Maria sudah menjadi warga negara Belanda.
Untuk mengajukan permohonan.
Perpanjangan penahanan MPL selama 40 hari ke depan.
Terhitung mulai dari tanggal 29 Juli sampai dengan 7 September 2020.